Saudara, kecelakaan lalu lintas terjadi di Tol Trans Jawa.
Tepatnya di ruas tol Kanci Pejagan.
Sebuah minibus travel mengalami kecelakaan tunggal.
Di ruas tol Kanci Pejagan kilometer 242A, Saudara.
Empat penumpang yang terluka langsung dilarikan ke rumah sakit terdekat. KM 242.
Kecelakaan terjadi saat kendaraan melaju dari arah Jakarta.
Menuju Semarang, diduga akibat sopir yang kelelahan.
Mengakibatkan kendaraan oleng dan terguling.